Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Hari Raya Idul Fitri tahun ini dirayakan tidak jauh berbeda dengan tahun lalu.
Di mana masyarakat Indonesia yang kental dengan berbagai tradisi Lebaran.
Harus merayakan hari kemenangan lagi-lagi dengan pembatasan sosial.
Hal ini patut dimaklumi karena kita masih berada di pusaran pandemi.
Meski demikian, ada yang mengganjal di tengah berbagai aturan larangan mudik.
Hingga ziarah makam, pusat keramaian malah beralih ke pusat perbelanjaan.
Hingga daerah wisata.
Sebuah paradoks yang harus kita luruskan.
Kami bahas malam ini dengan para narasumber sudah bergabung.
Melalui sambungan Zoom. Langsung saja saya sapa yang pertama ada.
Wali Kota Bogor, Kang Bima Arya.
Selamat malam Kang Bima, apa kabar?
Selamat malam, alhamdulillah baik.
Dan juga ada Pak Triunis Miko, epidemiolog Universitas Indonesia.
Selamat malam Pak Yunis, apa kabar?
Selamat malam, Mas Aldi.
Saya ke Kang Bima terlebih dahulu ya.
Kang Bima, ini Bogor menjadi salah satu wilayah yang kerap dijadikan pusat liburan lah.
Bagi warga dari wilayah sekitaran Jabodetabek di kala masa libur Lebaran tiba.
Saat ini apakah ada treatment khusus yang dilakukan untuk mengantisipasi penyebaran COVID-19 di tempat-tempat wisata?
Ya, hari pertama dan kedua Lebaran cenderung masih nggak terlalu rame.
Tetapi hari ini kita lihat sangat ramai.
Ini kita lihat bahkan membludak ya di beberapa titik.
Ini juga ada imbas dari tutupnya ke puncak.
Ada imbas dari pengalihan arus gitu.
Sehingga besok kita akan lakukan ekstra pengawasan lagi.
Dan di tempat-tempat wisata di Bogor.
Sudah diberlakukan kebijakan swab antigen gitu.

Rasanya ini kita harus betul-betul antisipasi.
Karena kita melihat kecenderungan arus yang semakin tinggi di sisa liburan Lebaran ini.
Oke, Kang Bima, ini saya juga ingin menanyakan.
Mungkin kita ingin meluruskan begitu, memberikan perspektif kepada masyarakat gitu.
Di saat mudik Lebaran dilarang begitu.
Dan juga bagaimana ziarah ke makam pun juga dilarang begitu oleh pemerintah Jabodetabek.
Dan termasuk juga Kota Bogor.
Tapi juga saat ini terlihat bagaimana keramaian, pusat keramaian berpindah.
Ke tempat pusat perbelanjaan dan juga tempat-tempat wisata.
Apa yang harus dipahami oleh masyarakat agar tidak terjadi mispersepsi di sini?
Intinya kan kita berikhtiar untuk mengendalikan kerumunan.
Kalau di makam itu ikhtiarnya secara maksimal dengan mengimbau untuk tidak berziarah begitu.
Tetapi pada prakteknya di lapangan harus kita akui tidak mudah.
Di dua titik pemakaman di Kota Bogor.
Akhirnya kita lakukan cara yang persuasif.
karena tradisionalnya kita harus berpikir pikir
Yang sudah lama sekali nggak mungkin dilarang dengan waktu yang sangat cepat untuk mensosialisasikannya.
Belum lagi warga yang memang mencari nafkah tahunan setiap Lebaran tiba begitu.
Jadi fokus kita kemudian di pemakaman ini lebih kepada mengatur arus masuknya.
Kemudian memastikan tidak terjadi kerumunan, penumpukan.
Dan menghimbau agar pengunjung, peziarah mau tetap menggunakan masker dan taat pada.

Lebih persuasif kemudian di tempat pemakaman umum.
Nah, di tempat wisata juga kita berlakukan hal yang sama.
Selain kebijakan swab antigen dan sebagainya juga sangat mungkin kita tutup.
Ya, kita lihat besok ya. Kalau tadi siang juga ada tempat wisata di Kota Bogor.
Yang ketika jumlahnya melebihi kapasitas ya sudah ditutup juga.
Nah, itu kebijakan itu kita tempuh.
Jadi sebetulnya ikhtiarnya adalah untuk memaksimalkan pengendalian kerumunan dan penumpukan massa.
Oke, ini adalah sebuah ikhtiar dan juga ada kemungkinan tempat-tempat tersebut.
Tempat kerumunan, tempat wisata ditutup apabila tidak mematuhi prokes.
Dan juga terjadi kerumunan yang melebihi dari kapasitas.
Kira tidak pas ya kalau dianggap sangat longgar terhadap tempat wisata.
Dan lain-lain. Sama juga di Kota Bogor ada mal yang sempat kita tutup beberapa jam itu untuk mengurangi kerumunan.
Besok pun ada beberapa titik yang kami malam ini komunikasikan kepada pengelolanya.
Apabila kemudian terkendali.
Kita akan tutup tempat hiburan, tempat wisata itu.
Oke baik, saya ke Pak Yunis selanjutnya. Pak Yunis.
Pak Yunis menyoroti prioritas pemerintah dalam mengatur kerumunan terutama pada masa Lebaran saat ini, bagaimana Pak Yunis?
Ya, jadi ada dua hal yang sangat membingungkan.
Jadi mobilitas itu berhubungan dengan penyebaran.
Kalau kerumunan itu berhubungan dengan penularan.
Jadi harus dibedakan pada waktu pemerintah.
Melarang mobilitas itu berarti mencegah penyebaran COVID-19.
Terutama untuk varian varian baru.
Jadi varian-varian baru mungkin dicegah untuk menyebar.
Jadi kalau penularannya mau dicegah, itu mencegah kerumunan.
Kerumunan apa pun seharusnya dilarang.
Apalagi menurut saya gitu.
Surveillance kita tidak mampu mendeteksi.
Kalau menurut saya kasus mulai Desember Januari dua ribu.
Itu menurun dari 15.000 ke 5.000 begitu.
Jadi menurut saya ini apakah menurun?
Apakah surveillance-nya menurun?
Jadi kita baca, ahli membaca.
Ini kemudian surveillance-nya yang menurun.
Jadi itu disebabkan oleh.
Kontak tracing yang menurun.
Kontak tracing itu menurun kenapa?
Karena yang melakukan kontak tracing adalah bukan orang kesehatan.
Tapi dilakukan oleh Babinsa, oleh kader kesehatan, oleh Pak RW.
Jadi bayangkan kalau kasus kita nggak menurun.
Jadi menurut saya ini sangat berbahaya.
Sangat berbahaya ya karena kasus yang sebenarnya di populasi sudah meningkat.
kemudiannya kita akan menurunkan kasus yang kita lakukan di dunia ini

Tapi mobilitasnya seharusnya yang dicegah adalah kerumunan.
Jadi menurut saya di Indonesia kalau mau dua-duanya dicegah.
Baik itu fasilitasnya untuk mencegah penyebaran.
Maupun kerumunan untuk mencegah penularan ya begitu.
Oke, tapi kalau kita bicara soal varian baru virus corona.
Yang juga nampaknya lebih.

Saat ini apakah kita sudah punya cara khusus begitu untuk menangkal penyebaran virus tersebut?
Sudah terlihat jelas belum di tempat-tempat kerumunan?
Bahwa ada protokol kesehatan yang benar benar dilakukan secara ketat.
Begitu. Jadi jika kalau kita kemudian kita bisa menyimpulkan.
Tempat seperti pusat perbelanjaan bolehlah dibuka dengan protokol kesehatan.
Begitupun tempat wisata.
Sementara mudik yang mobilisasinya cukup besar, masif.
Begitu benar-benar aturannya dilarang.
Bagaimana Pak Yunis?
Ya, jadi varian baru ini sudah komplit di Indonesia begitu.
Jadi ada varian dari Inggris, kemudian varian Afrika Selatan.
Varian dia sudah ada di Indonesia.
Belum lagi migrasi dari luar negeri.
Para pekerja migran kita sudah pulang ke Indonesia.
Dari Malaysia, dari Singapura, dari negara Arab.
Semuanya pulang baik dari Eropa kemudian ke kita. Tapi
Kemudian karantina di tempat kita itu menurut saya kurang pas begitu.
Dikarantina dari 10 hari atau kurang dari 2 minggu.
Karena masa inkubasinya adalah 7 sampai 10 hari.
Jadi harus minimal 10 hari.
Karena yang karantinanya kurang.
Maka potensi penularan varian varian baru ini.
Masih besar di Indonesia.
Dengan migrasi yang banyak ini.
Waduh, saya mengeri begitu melihat penyebarannya.
Baik itu penyebaran dari COVID-19.
Maupun varian varian yang ada di Indonesia.
Karena pada waktu ada kasus varian baru.
Ditemukan menurut saya lokalisasi atau investigasinya kurang cermat begitu.
Harusnya secermat mungkin.
Sehingga kita tidak ada kebocoran dari varian-varian tersebut.
Begitu, Mas Ali.
Oke, kengerian ini yang seharusnya masih ada di dalam mindset masyarakat kita ya.
Bahwa sebenarnya pandemi ini masih ada di sekeliling kita.
Begitu, apalagi varian-varian baru.
Saya sih sangat takut begitu.
Bahkan saya kemudian menangis kalau lihat kerumunan.
Karena saya tahu besarnya prevalence COVID di Indonesia.
Kemudian saya sedih.
Dan saya sampai menangis.
saya sedih begitu
Kerumunan di pasar.
Kemudian melihat kerumunan lebaran ini gitu. Saya sedih begitu.
Melihat Ancol penuh, kemudian melihat Pasar Minggu penuh, melihat Taman Mini penuh.
Saya takut kemudian Indonesia seperti India.
saya takut itu
Ya, lagi-lagi apalagi kita dibombardir dengan pemberitaan.
Bagaimana kewalahannya tenaga medis fasilitas kesehatan di India.

Sekarang kondisinya memang saat ini.

Memilih untuk.
Ada dua sisi ya.
Ada yang memilih untuk tidak mudik begitu.
Tapi ada juga yang memilih untuk.
Oke, tidak mudik tapi melakukan perjalanan ke tempat wisata.
Ataupun pusat perbelanjaan untuk mengisi lah libur Lebaran ini.
Itu sudah terjadi.
Lalu bagaimana nanti pengawasannya?
Apakah sudah benar benar ketat di tempat wisata tersebut?
Sehingga nantinya benar benar bisa menekan penyebaran virus.
Nanti akan saya tanyakan ke Kang Bima.
Namun usai jeda.
CNN Indonesia Newscast segera kembali. Kembali di CNN Indonesia Newscast, kita masih membahas soal paradoks kebijakan pada saat pandemi ini. Kita akan lanjutkan dialog kita. Saya ke Kang Bima. Kang Bima, ini kan para pengunjung di tempat wisata ataupun yang berkunjung dari wilayah luar Bogor harus membawa surat rapid.
Seperti apa, Kang Bima? Apakah benar-benar saat ini bisa diimplementasikan seperti itu, masyarakat patuh terhadap aturan yang diajukan untuk mengunjungi sebuah tempat wisata?
Kami monitor selama libur Lebaran ini, mulai dari hari Kamis, Jumat, dan hari ini.
Ya, memang maksimal itu sudah dilaksanakan ya, semaksimal mungkin.
Tetapi memang masa COVID ini tidak ada yang mudah dan tidak ada yang sempurna.
saja ada celah-celah di lapangan.
Karena keterbatasan petugas terutama.
Nah, karena itu saya kira di lapangan saya sepakat apa yang disampaikan oleh Dr. Miko tadi bahwa kebijakan ini memang nggak bisa hanya di kerumunannya saja.
Tapi juga lebih di awalnya, yaitu mengurangi mobilitas itu.
Nah, karena itu di Kota Bogor beberapa kali kita sempat melakukan kebijakan untuk mengurangi mobilitas.
Contohnya ganjil genap gitu. Poin pertama.
Poin kedua.
Memang tidak mudah ketika berbicara tradisi dan juga ekonomi.
Contoh yang saya sampaikan tadi ya.
Ada orang yang sudah siap-siap untuk menyambut tradisi ziarah dengan mengumpulkan modal dan sebagainya.
Kemudian di tempat-tempat wisata juga seperti itu.
Sangat tidak mudah.
Dan tidak ada yang sempurna di lapangan, itu harus kita akui.
Nah, untuk besok pun ya, saya mengimbau kepada warga Jakarta yang berencana mengunjungi Bogor agar berpikir ulang.
Karena sangat mungkin beberapa titik.
Tempat wisata di Kota Bogor akan kita tutup.
Begitu kita antisipasi arus masuk ke Kota Bogor sudah luar batas normal.
Kang Bima, terkait dengan aturan mudik ini kan masih akan larangannya akan masih berlaku sampai 17 Mei nanti.
Saat ini apakah Pemkot Bogor juga memberikan aturan seperti karantina bagi mungkin para pemudik yang melakukan mudik colongan?
Mudik duluan sebelum aturan larangan ini diberlakukan.
Ya, mengantisipasi terjadinya penularan di masa liburan ini bukan hanya di perbatasan.
kota dan juga di jalan jalan utama.
Tetapi juga di PPKM Mikro di wilayahnya.
Jadi sudah kami perkuat bangun sistem untuk sampai tingkat RT RW.
Apabila ada yang tembus ya, kecolongan sampai batas pertahanan terakhir, maka wajib untuk dilakukan swab antigen.
Difasilitasi oleh pemerintah, Pak RT, Pak RW, dan Pak Lurah.
Memfasilitasi untuk melakukan swab kepada orang tersebut di puskesmas terdekat.
Gitu. Apabila negatif, isolasi mandiri.
Karantina mandiri, tapi apabila positif langsung dievakuasi ke tempat penampungan isolasi mandiri kita.
Oke, saya ke Pak Yunis deh. Pak Yunis, ini kan nantinya akan sulit lagi.
Memantau para pemudik yang kembali ke kampung halamannya.
Apakah dia kembali membawa virus pada saat kembali ke daerah asalnya lagi?
Ini bagaimana seharusnya yang dilakukan?
Seharusnya dari sekarang.
Pemerintah membuat peraturan. Jadi.

Yang tidak ada begitu.
Jadi kalau daerah.
Itu membuat perda itu.
Memang tidak gampang begitu.
Membuat perda oleh Perbut.
Atau pergub atau perwal.
Begitu, karena itu.
Susah menjatuhkan sanksi yang berat.
Jadi mulai sekarang.
Karena peningkatan kasus COVID-19.
Di Indonesia sangat tinggi.
Begitu kalau seandainya.
Aja kalau di Indonesia.
Tetap 15.000.
Menurut saya sih sangat tinggi.
Bahwa di Indonesia kasus hariannya.
Tidak 15.000.
Gitu. Jadi mungkin 20 ribu.
Sehari. Jadi itu
Sangat menakutkan begitu. Buat saya.
India bisa terjadi di Indonesia.
Begitu. Jadi menurut
Saya harus dengan peraturan.
Kebijakan penanggulangan COVID-19.
Jadi PPKM-nya itu di.
Sedang begitu atau berat.
Serius. Tesnya harus.
Surveillance-nya harus berjalan baik begitu.
Diperbaiki begitu.
Kalau tidak, penyebaran COVID.
Saya takut gitu Indonesia seperti India.
Oke, tapi kalau berkaca kepada
Menko Airlangga Hartarto menyebutkan bahwa.
Penyekatan yang dilakukan pada Hari Raya Idul Fitri ini.
lebih efektif dibandingkan dengan tahun lalu
Apakah Anda setuju atau adakah kita memiliki
Formulasi yang tepat untuk.
Mengkalkulasi seberapa besar sebetulnya.
Dampak peningkatan.
kasus aktif karena.
Yang disebabkan oleh mudik Lebaran ini?
Ya, jadi menurut saya.
Penyekatan itu lebih bagus.
Dari tahun lalu.
Jadi lebih ekspansif lah. Ya.
Bukan itu kunci dari.
Tapi tadi menurut saya itu.
Tapi penularannya tidak berkurang.
Kerumunan kerumunan bisa terjadi.
Begitu. Bisa terjadi karena mudik.
Bisa terjadi di tempat wisata.
Bisa dicari di mall.
Jadi saya benar-benar sedih begitu.
Kerumunan sekarang ini.
Jadi kayak nggak ada COVID begitu.
Suatu saat kalau.
Indonesia meledak seperti India.
Sekarang saja Medan sudah.
Penuh kapasitas rumah sakitnya.
Provinsi lain akan.
Menyusul, menurut saya.
Oke, Kang Bima.
Ini kalau kita berbicara soal tempat.
Wisata yang buka ataupun tempat.
Pusat perbelanjaan yang kembali dipenuhi.
Oleh para pemudik yang liburan.
Pada saat masa Hari Raya Idul Fitri ini.
Apakah ada aturan tertentu seperti misalnya
Tempat wisata yang berada.
Di zona tertentu yang diperbolehkan untuk.
Buka, namun yang ada di zona merah harus tutup.
Tutup, tidak boleh buka. Kalau di Kota Bogor sendiri bagaimana?
Ya sama, pertama itu kita berlakukan ya.
Merah atau oranye.
Itu diperbolehkan untuk.
Buka. Dan kedua,
Pengaturan kapasitas. Dan ketiga, siap.
Untuk ditutup apabila kemudian ada penumpukan.
Sekarang sebetulnya sedang landai. Jadi.
PPKM berjalan dengan baik.
Sistem kita berjalan.
Tapi saya sepakat dengan dokter.
saya tidak bisa mengatakan bahwa
Ada kecenderungan.
Naik kembali apabila kita tidak bisa.
Kendalikan begitu. Dan persoalannya adalah.
Kita berhadapan dengan tradisi.
Dan berhadapan dengan kebutuhan ekonomi.
Ini yang sangat tidak mudah.
Yang harus kita akui sangat tidak mudah.
Karena itu kita.
Di lapangan besok itu akan melakukan.
Berbagai antisipasi dan modifikasi.
Saya ingin menyampaikan juga pada warga Jakarta.
Masuk ke Kota Bogor.
Dengan Kang Bima.
Terputus, kita akan mencoba memperbaiki.
Namun untuk sementara saya akan kembali ke Pak Yunis.
Pak Yunis, ini tadi kita bicara.
Masih soal bagaimana tempat wisata.
Tempat pusat perbelanjaan yang masih buka.
Dan juga terkait dengan zonasi, apakah zonasi ini
Kalau kita hubungkan.
Dengan tradisi dan juga kebutuhan ekonomi.
Yang harus juga tetap.
Mungkin ya berjalan di tahun kedua pandemi ini.
Apakah tepat diberikan?
Jabodetabek itu kan.
Kemudian aglomerasi itu.
Tidak berjalan sempurna karena.
Pengecekan atau checkpointnya tidak ada.
Tapi tidak berjalan sempurna.
Saya pikir juga akan.
Merembas yang di Depok.
Ada orang yang belanja dari Bogor.
Yang di Bogor juga ada orang dari Depok.
Karena kereta apinya tetap jalan begitu.
Jadi menurut saya.
Akan bercampur baur.
Kemudian Bekasi juga ada orang.
Jakarta, di Jakarta ada orang.
Bekasi, kemudian di Depok.
Jadi saya lihat.
2 hari setelah.
Lebaran aja masih penuh mal-mal.
Sebenarnya benar-benar takut kalau.
Indonesia akan seperti India begitu.
Orang-orang tidak takut ya.
Orang-orang tidak takut bahwa.
Indonesia akan seperti India.
Tapi apakah itu sudah benar-benar bisa diprediksi?
Pak Yunis, jika berkaca terjadi.
Yang terjadi di India jika kemudian.
Mobilisasi masif itu masih dilakukan.
Di Indonesia pada saat musim Lebaran?
Hampir sama betul.
Jadi potensinya bahwa kasus itu.
Turun seolah-olah karena.
Mampu menangkap peningkatan kasus yang
Sebenarnya. Jadi di India.
Tadi 50.000 turun ke 10.000.
Sama di Indonesia, 15.000.
Turun ke 5.000.
Kemudian kedua adalah.
Varian baru sudah ada di Indonesia.
Di Indonesia luar biasa.
Kalau lihat dari mobilitas hari begitu.
Kemudian yang ketiga.
Tidak dapat dicegah.
Menurut saya apalagi Lebaran ini. Allah.
Jadi menurut saya.
Dan vaksinasi tidak dipercepat.
Saya kok khawatir begitu.
Di beberapa provinsi.
Atau kabupaten mungkin akan.
Dari kapasitas yang ada di kabupaten.
Atau di provinsi.
Jadi sekarang ini Medan begitu.
Melebihi kapasitas, dan itu juga karena
Jadi kalau masyarakat lalai.
Ini seperti sekarang ini.
Seperti Lebaran 2 hari ini.
Saya nggak tanggung.
Jadi mungkin akan terjadi ledakan yang seperti di Medan begitu.
saya ke kang bima
Ini kan untuk wisata sendiri.
Kementerian Pariwisata sudah ada CHSE.
Yang akan diterapkan untuk daerah-daerah wisata.
Mungkin ini termasuk juga daerah-daerah wisata yang ada di
Kota Bogor. Saat ini.
Bagaimana sebetulnya protokol kesehatan CHSE itu?
Benar benar diterapkan di tempat-tempat.
Wisata tersebut dan apakah ada pemantauan?
Pengawasan yang benar-benar ketat.
Terhadap tempat wisata agar tadi Kang Bima juga.
Mengatakan begitu. Tradisi juga.
Kita punya kebutuhan ekonomi yang terus.
Berjalan di tengah kemarin juga pertumbuhan.
Ekonomi kita kembali minus di kuartal.
1 2021 ini? Dalam kondisi normal.
Dan kita melihat sistem itu.
Berjalan. Tetapi ini kondisi.
Yang tidak biasa. Libur Lebaran.
Ada tradisi, ada kegiatan ekonomi.
Ini yang sangat tidak mudah.
Tugas terbatas. Karena itu.
Lapangan sangat sulit untuk menerapkan itu secara maksimal.
Saya sepakat yang disampaikan.
Memang kita harus fokus di preemptifnya.
Menekan, mengurangi mobilitasnya.
Makanya saya sampaikan kepada warga Jakarta.
Agar berpikir ulang.
Ingin mengunjungi Bogor besok. Karena kemungkinan besar.
Masuk ke Bogor tidak akan mudah.
Akan berputar dibawa ke.
Tol Bogor Selatan.
Atau pintu utara.
Dan perjuangannya akan.
Berat begitu. Apalagi kalau kemudian.
Kendaraan yang tidak ke puncak masuk ke Kota Bogor.
Jadi saya sampaikan.
Warning dari malam ini.
Bagi warga Bogor, untuk bagi warga Jakarta.
Dan sekitarnya ingin mengunjungi Bogor.
Berpikir ulang.
Jadi kita menekan di kemungkinan mobilitasnya dulu.
Oke. Tapi Kang Bima.
Ini kalau dilihat tadi Kang Bima juga menyebutkan.
Kerumunan tidak bisa dihindari.
Pada saat musim Lebaran seperti ini.
Karena memang benar banyak masyarakat yang ingin keluar.
Karena dilarang mudik.
Ke kampung halaman. Apa sih sebetulnya yang
Dari kacamata Kang Bima begitu.
Apa yang saat ini paling dibutuhkan?
Begitu mungkin aturan-aturan yang lebih.
Ketat mengatur aturan.
Liburan di masa-masa libur nasional.
Untuk kemudian agar.
Hal-hal yang sifatnya.
Yang tidak bisa dicegah ini.
Tidak kembali lagi nantinya pada saat.
Libur-libur nasional selanjutnya?
Kita harus mengevaluasi.
Langkah koordinasi kita.
Kesepakatan kita bangun lebih awal.
Kita antisipasi lebih awal.
Kita bisa sosialisasikan kepada.
Tempat publik, seluruh pemerintah.
Daerah sehingga semuanya.
Jauh-jauh hari sudah kita rencanakan begitu.
Saya kemarin mendorong teman-teman.
Kepala daerah untuk berkoordinasi.
Menyelaraskan kebijakan yang kemudian.
Diputuskan beberapa hal yang disepakati.
Tempat wisata dan juga.
Keputusan tentang ziarah.
Tapi rasanya memang.
Lebih awal, harus kita akui harus lebih awal sehingga.
Tadi antisipasi problemnya.
Bisa dilakukan lebih masif sosialisasinya.
Oke, jadi semua.
Dilakukan lebih awal agar.
Tidak dadakan ya mungkin.
Masyarakat juga lebih siap menerima aturan.
Ataupun larangan yang diberikan oleh pemerintah begitu ya, Kang Bima.
Oke, kalau Pak Yunis mungkin.
Disampaikan Kang Bima ini sudah.
Bisa kemudian diimplementasikan jika kemudian.
Nantinya dilakukan lebih awal begitu.
Early warning bagi kerumunan kerumunan.
Yang mungkin terjadi pada saat libur-libur nasional.
Seperti libur Lebaran kali ini, apakah
Jadi Pak Bogor memang.
Cermat begitu melihat potensi.
Yang ada di Kota Bogor.
Begitu. Jadi memang.
Mencegah penularan COVID.
Dengan mencegah mobilitas dulu begitu.
Sebenarnya Pak Walid sudah dari awal.
Juga kerumunan di kereta api.
Kemudian mencegah kerumunan.
Di pasar-pasar begitu.
Jadi menurut saya.
Harusnya mencegah kerumunan.
Harus juga dilakukan kemudian.
Di pasar, kemudian.
Di sekolah, nanti kalau masuk ya.
Di tempat-tempat umum.
Di stasiun kereta api, di
Terminal bus, di mana pun.
Jadi jangan sampai ada.
Tertentu ya itu pasti akan.
Meningkatkan penularan COVID.
Jadi kalau kemudian.
Kerumunan tidak bisa dicegah walaupun.
Tidak terjadi, tapi kemudian.
Penularan terjadi tetap.
Jadi menurut saya.
Yang harus dilakukan.
Sekarang ini untuk Indonesia.
Saya ini tahap yang genting.
Penularan kasus sebenarnya.
Tidak ditangkap dengan surveillance dengan baik.
Ditangkap dengan baik.
Kasusnya tidak bisa ditangkap dengan baik.
Kasus banyak di masyarakat.
Tidak zakat dengan baik, makanya.
Kemudian pada waktu mudik itu ada empat.
Kasus yang positif.
Pemudik begitu. Itu.
Pemudik itu ada.
Itu tambah mengerikan.
Situasi di Indonesia.
Jadi menurut saya.
Di Indonesia ini harus.
Dilakukan tadi vaksinasi.
Yang dipercepat atau.
Kita petakan. Kalau tidak.
Ledakan seperti India.
Insya Allah tidak terjadi ya.
Insya Allah nggak terjadi.
Saya takut terjadi di.
Kengerian itu ya tadi yang harus masih ada.
Di benak kita karena.
Pandemi COVID-19 ini masih bahkan ada varian baru yang.
Lebih ganas begitu, lebih berbahaya.
Mengincar kita yang masih berada di Potensinya ada.
Potensinya masih tinggi. Tadi.
Pak Yunis mengatakan.
Dari 6.000 artinya 2 banding 3.
Ya dari para pemudik itu.
Terindikasi positif COVID-19.
Kang Bima mungkin terakhir, apa
Atau apa yang ingin disampaikan kepada
Tadi dikatakan oleh Pak Yunis.
Tidak apa ya, tidak.
Menaruh kengerian terhadap pandemi COVID-19 ini.
Di puncak prioritas mereka apa yang
Hari ini tidak mudah menjadi.
Mungkin kepala daerah ataupun.
Kepala dinas dan seluruh aparatur.
Karena itu ada.
Dan kontra.
Langka. Tapi perlu.
Tak ada pemimpin atau kepala daerah itu ingin.
Menyusahkan warganya nggak ada. Cuma
Kita lakukan adalah.
Selamatkan sebanyak mungkin manusia.
Kita nggak ingin Indonesia seperti India.
Karena Indonesia bukan India.
Namun demikian tetap.
Petugas kita terbatas.
Banyak sekali keterbatasan kita.
Jadi semuanya berpulang kepada.
Kepedulian kita terhadap kita.
Bukan terhadap diri kita sendiri.
Jadi sayangi keluarga Anda.
Berpikir panjang ke depan.
Dan lebih baik menahan diri.
Mungkin ini nggak pikir dua kali ya.
Pikir ratusan kali sebelum kita berani.
Merisikokan diri kita untuk masuk ke dalam.
Pusaran paparan virus.
Corona karena berada.
Di tempat kerumunan. Baik, Kang Bima Arya.
Wali Kota Bogor, terima kasih sudah bergabung bersama.
Kami pada malam hari ini. Terima kasih juga.
Pak Yunis, Triunis Miko.
Epidemiolog Universitas Indonesia sudah bergabung bersama.
Terima kasih, dok. Terima kasih.
Indonesia Newscast. Selamat malam, Bapak-Bapak.
Dan CNN Indonesia Newscast.
Akan segera kembali usai jeda. Tetap.